Anda masih di CNN Indonesia Connected, sejumlah mahasiswa dari berbagai kampus melakukan demonstrasi di depan gedung DPR MPR RI Senayan, Jakarta.
Mereka menolak undang-undang KPK yang baru disahkan karena dinilai melemahkan upaya pemberantasan korupsi di tanah air.
Aksi tersebut juga berisi penolakan mahasiswa tentang pengesahan revisi KUHP karena memuat sejumlah pasal yang dinilai bermasalah dan menyengsarakan rakyat.
Sejak pukul 2 siang, ratusan mahasiswa dari berbagai kampus di Jakarta, Bandung ini juga menggelar aksi di depan gerbang kantor DPR MPR Jalan Gatot Subroto, Jakarta.
Dalam aksi tersebut mereka menyuarakan agar DPR menunda RKUHP yang dianggap tidak mendengarkan aspirasi masyarakat. Mungkin hari ini kita masih bebas berdemo di sini, kita masih bisa mengkritik kebijakan.
Ketika kita sudah kecewa dengan KPK yang dilemahkan, sekarang gerakan rakyat dilemahkan.
Lewat apa? Lewat pasal-pasal karet dalam RKUHP yang semakin menutup kemungkinan kita untuk terlibat dalam pemerintahan di sini.